Kementerian Pertanian RI terus mendorong peternak di seluruh daerah untuk meningkatkan produksi ternaknya.
Melalui program khusus sapi indukan wajib bunting.
Peningkatan produksi daging wajib dilakukan untuk menggenjot ekspor ke sejumlah negara Asia. Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian I Ketut Diarmita menjelaskan peningkatan produksi merupakan jalan menuju cita-cita lumbung pangan dunia pada 2045 mendatang. Dalam paparannya di acara diskusi upaya Kementan dalam meningkatkan
Sektor peternakan sejak Januari hingga November 2018 mencapai 229 ribu ton.
Volume ekspor ini mengalami kenaikan sebesar 9,68% dibandingkan periode yang sama di tahun 2017 yang sebesar 208 ribu ton.
Diarmita mengatakan pihaknya sedang menyasar daerah Jawa Tengah dan Jawa Barat sebagai wilayah penghasil produk sapi berkualitas.
Selama ini wilayah penghasil sapi masih didominasi wilayah Jawa Timur.
Sebenarnya target kita sudah.
Sudah terpenuhi ya.
Tapi saya belum puas gitu.
Belum puas dengan hasil ini.
Karena ada hal-hal yang mestinya harus bisa kita dorong untuk bagaimana caranya di daerah-daerah yang ekstensif itu.
Bisa secepatnya untuk dapat dilakukan IB gitu.
Karena selama ini yang intensif kan kawin alam.
Kawin alam ini berpotensi untuk terjadinya inbreeding.
Inbreeding itu artinya tidak terjadi pertukaran genetik di situ.
Sehingga nanti output daripada produksi yang dihasilkan kualitasnya rendah.
Peningkatan produksi daging wajib dilakukan untuk menggenjot ekspor ke sejumlah negara Asia.

kita alami oleh adalah